Saat melakukan kunjungan kerja ke Tapanuli Tengah, Sumatera Utara Jumat lalu.
Presiden Joko Widodo sempat melontarkan pernyataan perlunya pemisahan antara agama dan politik.
Pemisahan tersebut ditujukan untuk menghindari gesekan antar umat.
Presiden Joko Widodo meminta semua pihak untuk tidak mencampur adukan persoalan politik dan agama.
Presiden juga berpesan agar masyarakat menghindari konflik horizontal seperti antar suku atau antar agama.
Selain itu, para pemuka agama diminta untuk mengingatkan umat tentang keragaman yang harus dijaga agar tidak menimbulkan perpecahan.
Setelah sebelumnya mengatakan demokrasi kita saat ini sudah kebablasan.
Presiden Joko Widodo kembali menyinggung situasi politik tanah air akhir-akhir ini.
Kali ini Presiden meminta agar masyarakat bisa benar-benar memisahkan antara agama dan politik.
Haruskah urusan politik dipisahkan dari urusan agama?
Apakah memaknai keberagaman dan menjaga stabilitas sosial politik adalah dengan memisahkan agama dan politik?
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Ferdinand Hutahaean yang merupakan pimpinan Rumah Amanah Rakyat.
Selamat malam. Selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Dan melalui sambungan telepon sudah bergabung bersama kami Prof. A.S. Hikam.
Selamat malam, Prof Hikam.
Selamat malam Mas Indra, selamat malam Pak Ferdinand.
Selamat malam, Prof.
Sebelum kita mulai perbincangan, saya ingin melihat.
Menunjukkan dulu bagaimana cuplikan pernyataan dari Presiden Joko Widodo ketika di Tapanuli Tengah, Sumatera Utara berikut ini.
Ini adalah pernyataan dari Presiden Joko Widodo yang kami ambil dari cnnindonesia.com.
Ketika meresmikan Tugu Titik Nol Peradaban Islam.
Di situ Presiden Jokowi menyatakan.
Menyerukan perdamaian di titik nol pusat peradaban Islam.
Dan yang disampaikan adalah.
Baik, ini yang kami kutip ya dari beberapa online.
Ada di antaranya adalah dipisah betul mana yang agama, mana yang politik.
Ini seruan dari Presiden Joko Widodo begitu ya.
Kemudian para ulama agar disebarkan, diingatkan, dipahamkan pada kita semua bahwa kita ini memang beragam.
Anugerah yang diberikan Allah.
Bahwa kita beragam.
Saat itu saat meresmikan Tugu Titik Nol Peradaban Islam Nusantara di Kecamatan Barus, Tapanuli Tengah, Sumatera Utara pada Jumat 24 Maret 2017.
Bang Ferdinand sendiri melihatnya seperti apa sih ketika seorang presiden, Presiden Joko Widodo mengatakan sebaiknya dipisahkan antara agama dan politik, betul-betul dipisahkan.
Bagaimana Anda?
Kita sih melihat bahwa semangatnya sebetulnya presiden menyatakan itu adalah untuk kebaikan ya.
Tetapi yang menjadi salah dalam hal ini adalah pernyataan presiden yang menggunakan kata.
Memisahkan antara politik dengan agama.
Ini kemudian menjadi masalah di tengah publik karena.
Ucapan pemisahan agama dengan politik ini identik dengan apa yang pernah terjadi ajaran waktu Partai Komunis begitu hebatnya di negeri ini ya.
Dalam ajaran itu.
Tetapi kita sebetulnya seperti saya sampaikan tadi, semangatnya adalah untuk kebaikan.
Tetapi ketika menggunakan kalimat yang salah, maka substansinya jadi bergeser.
Nah, ini yang menjadi bergeser.
Karena sebetulnya pemahaman antara pemisahan agama dengan politik ini tidak sulit ya.
Apabila Pak Presiden sebetulnya harus memahami dari hubungan antara Pancasila, agama, dan negara.
Ini sama sekali tidak bisa dipisahkan.
Oh, tidak bisa.
Tidak bisa dipisahkan.
Dari sejak sejarah pendirian bangsa kita ini dilakukan oleh para pendiri bangsa kita.
Di Undang Undang Dasar itu sudah jelas dinyatakan bahwa negara berdasar ketuhanan yang Maha Esa.
Ketuhanan yang Maha Esa ini ada di Pancasila.
Kemudian bahwa.
Ini menjadi sumber segala sumber hukum di negara kita.
Artinya semua situasi dan pelaksanaan pemerintahan di negara ini harus bersumber kepada ketuhanan yang Maha Esa.
Ketuhanan yang Maha Esa itu hanya kita bisa dapat dari agama.
Ketika memisahkan agama dari politik artinya akan memisahkan manusia dari Tuhannya.
Memisahkan manusia dengan agamanya.
Kita memaklumi memang di sini konteks yang sebetulnya ingin disampaikan Presiden adalah.
Harusnya menyatakan jangan memperalat agama untuk tujuan politik.
Mempolitisasi agama.
Itu yang harusnya disampaikan.
tapi kalau memisahkan politik dengan agama betul betul
Kalau memisahkan politik dengan agama, presiden saya harus nyatakan salah dalam hal itu.
Saya yakin memang semangatnya adalah untuk kebaikan ya.
Supaya tidak mempolitisasi agama dan memperalat politik untuk agama, memperalat agama untuk politik.
Itu yang harusnya disampaikan oleh presiden.
Tidak menyatakan pemisahan antara politik dan agama.
Di situ titik masalahnya.
tapi di sini ada kalimat selanjutnya juga
Ini saya ambil dari detik.com gitu.
Para ulama agar disebarkan, diingatkan, dipahami.
Pada kita semua bahwa kita ini memang beragam.
Anugerah yang diberikan Allah bahwa kita beragam.
Jadi tujuannya memang ke sana.
Saya pikir kalau tujuannya juga berbicara terhadap ulama, saya tidak melihat bahwa ada ulama yang membakar kebencian di republik ini saat ini ya.
Saya tidak melihat adanya ancaman terhadap kebinekaan sebetulnya.
kita melihat aksi dua ratus dua belas dan empat ratus dua belas
Satu ya, saya melihat dan mengamatinya dari dekat.
Bahkan ketika ada acara pernikahan ya di katedral.
Bahkan laskar-laskar FPI mengawal mereka ke gereja.
Jadi maksudnya tidak ada masalah keberagaman?
Tidak ada masalah keberagaman.
Tetapi ini menjadi masalah adalah karena penegakan hukum terhadap.
Kita harus menyebut ya penegakan hukum terhadap Basuki Cahayapurnama sebagai gubernur yang didakwa melakukan penodaan agama.
Mengakibatkan ini semua menjadi melebar ke mana mana dan bias ke mana mana.
Itu titik masalahnya adalah penegakan hukum yang tidak berjalan memenuhi rasa keadilan masyarakat.
Intinya di situ.
Baik, kalau Prof Hikam sendiri pendapatannya seperti apa?
Presiden menyatakan sebaiknya dipisahkan, dipisah betul mana yang agama, mana yang politik.
Iya, begini Mas ya.
Saya kira memang saya sepakat bahwa statement Pak Jokowi itu perlu ada penjelasan yang lebih detail ya.
Sebab memang kalau kita bicara tentang relasi agama dengan negara ini kan sudah lama.
Selalu menciptakan kontroversi.
Jadi kalau Pak Ferdinand tadi mengatakan bahwa kalau yang dimaksud itu adalah agar jangan politisasi agama dan jangan menggunakan agama untuk bermain politik.
Ya, kalau maksudnya seperti itu saya kira memang ya tidak ada kontroversi.
Nah, tapi kalau kemudian ini diterjemahkan atau ditafsirkan sebagai upaya melakukan.
Sekularisasi misalnya begitu ya.
Itu pasti nanti akan kontroversial.
Karena memang pada hakikatnya prinsip demokrasi konstitusional yang kita anut dengan konstitusi dan Pancasila kita memang konsep sekularisasi seperti yang dikenal di dalam filsafat liberal barat itu tidak dikenal.
Nah, kalau saya sebagai orang yang mengikuti pahamnya.
Itu bisa memahami statement Jokowi itu dari sisi ini.
Dari sisi bahwa agama dalam konteks demokrasi konstitusional ini menjadi salah satu landasan untuk moralitas politik atau ketatanegaraan.
Tetapi dia tidak bisa menjadi digunakan sebagai ideologi yang kemudian bersaing atau bertabrakan dengan misalnya ideologi negara Pancasila.
Nah, oleh sebab itu ya persoalannya memang sekarang ini lagi ada kesimpangsiuran bahwa agama memang dipolitisasi.
Sudah sangat jelas kita melihat misalnya saja terjadinya gerakan gerakan radikal.
Ya, kemudian juga kita melihat penggunaan simbol simbol agama seperti menolak mensolati jenazah orang yang konon kabarnya dianggap mendukung salah satu paslon.
Itu masuk pada politisasi agama kalau yang itu, Prof. Kalau saya sih jelas itu politisasi.
Karena masalah itu dari soal keagamaan, terutama agama Islam, adalah bahwa mensolati jenazah itu wajib dalam pengertian wajib kifayah.
Kalau tidak dilakukan maka satu komunitas berdosa.
Jadi harus ada yang melakukan sholat.
nah kalau kemudian solat jenazah digunakan untuk apa namanya menstigmatisasi

Stigma orang berarti sudah politisasi, bukan lagi masalah keagamaan lagi itu.
Tapi itu menyalahi agamanya itu sendiri tidak kira-kira?
Ya jelas toh, tadi kan saya katakan menurut madhab Imam Syafi'i yang namanya mensolati jenazah itu adalah wajib atau fardu kifayah.
Fardu kifayah itu adalah fardu atau kewajiban yang harus dilakukan secara kolektif.
Kalau satu saja sudah melaksanakan, maka kolektivitas sudah.
Apa namanya, tidak berdosa. Tapi kalau tidak ada satu pun, maka seluruh kolektivitas itu atau komunitas itu berdosa.
Nah, oleh karena itu masalah agama itu.
Nah, kalau kemudian dipakai sampai dipakai untuk spanduk, untuk ini jangan mensolati orang penista agama.
Itu memang konotasinya sudah politik.
Walaupun banyak juga yang mencoba untuk tidak menolak ya kalau dibilang.
Tapi bagi saya itu sudah politisasi.
Baik, tapi bagaimana begini, saya masih ke Prof Hikam dulu ya.
Dari sisi tadi Anda melihat itu politisasi agama.
Seperti contohnya adalah menolak untuk mensolati jenazah yang mereka mungkin memilih salah satu paslon yang dianggap ada aturan di hukum agamanya begitu.
Ada aturan khusus begitu ya.
Tetapi itu pun menyalahi ajaran agamanya begitu sebenarnya.
Jadi kalau yang menyalahi dari sisi agamanya sudah salah, maka bisa jadi juga itu menjadi politisasi.
Tapi bagaimana kemudian.
Kalau yang meyakini bahwa ajaran dari sisi agamanya itu benar begitu.
Kemudian apa namanya disiarkan begitu ya.
Didakwahkan gitu kalau misalnya pada salah satu agama dengan jamaah yang lain atau dengan umat yang lain misalnya begitu.
Apakah itu ukuran politisasi agamanya sampai sebatas mana sih, Prof Ikam?
Ya begini, kalau memang orang meyakini seperti itu, tapi kan tidak bisa kemudian dipakai sebagai kebijakan.

Jadi masalah mensolati itu sudah merupakan keputusan dari apa namanya keputusan dari komunitas itu sendiri yang mengikuti aturan main madhab tertentu.
Nah, oleh karena itu kalau kemudian dipakai untuk menghukum seseorang karena hanya karena masalah politik, pilihan politik, maka itu sudah jadi politisasi.
Jadi jelas sekali.
Politisasi itu kan apa? Ada sebabnya, sebab apa itu dilakukan.
Kalau alasannya bukan seperti itu, misalnya orang yang meninggal itu tidak diragukan apa namanya atau tidak jelas dan lain sebagainya, mungkin masih bisa.
Tetapi kalau sudah jelas dia itu orang komunitas di situ, agamanya Islam dan lain sebagainya.
Tapi hanya perbedaan soal memilih saja kemudian dipakai itu kan politik namanya.
Tapi itu artinya bukan berarti.
Agama dan politik ya.
Itu beda lagi artinya.
Kalau pemisahan agama dan politik dalam pengertian tadi saya itu adalah seolah olah bahwa nilai nilai agama itu tidak bisa masuk dalam kehidupan politik.
Kalau itu tidak mungkin karena secara konstitusional kita sendiri mengakui bahwa apa namanya landasan filosofi dari negara kita sendiri adalah menggunakan apa namanya.
Nah, penempatannya itulah yang kadang-kadang menjadi kontroversial, Mas.
Saya memilih untuk melihat bahwa agama harus ditempatkan bukan sebagai ideologi, tetapi sebagai landasan, salah satu sumber landasan moralitas berkehidupan politik dan berkenegaraan.
Kalau Bang Ferdinand sendiri melihat batasan tipis antara yang dimaksud politisasi agama dengan apa namanya?
Memisahkan agama dan politik ini nanti misalnya kayak begini dengan contoh kita coba aplikasikan ya agar tidak menjadi teori yang mengawang-awang gitu.
Kita langsung contohkan aplikasikan seperti yang dicontohkan Prof Ikam salah satunya.
Misalnya kemudian ada seorang yang dengan agamanya sangat yakin dengan apa misalnya kemudian tidak memilih salah satu pemimpin yang dianggap tidak seagama dengan dirinya.
Dia yakin dengan agamanya itu dan kemudian ada pemimpin agama yang kemudian menyampaikannya itu berulang kali dalam sebuah dakwah begitu.
Nah, bagaimana melihat bahwa ini adalah politisasi atau tidak politisasi?
Ya, memang sangat tipis sekali ya.
Kita sangat susah memisahkan kapan dia dipolitisasi, kapan tidak dipolitisasi.
Kalau kita melihat begini, ulama itu kan menjelaskan kepada jemaahnya bahwa ada ajaran agama begini, begini, begini, memilih pemimpin.
Nah sekarang kan bahwa perdebatan di internal pun masalah yang dimaksud di situ pemimpin atau apa kan belum tuntas juga.
Ini menjadi kontroversi karena sebagian bilang bahwa yang saya pelajari gitu ya, saya bukan ahli agama ya.
Yang saya pelajari dari kutipan-kutipan banyak ulama dan beberapa sahabat yang berbicara bahwa ini bukan pemimpin agama, tetapi pemimpin pemerintahan.
Nah, ini kan menjadi kontroversi juga.
masih ada perdebatan
Tetapi menurut saya begini, bahwa ketika ulama menjelaskan kepada jemaahnya di sepanjang itu di dalam koridor mereka, di dalam tempat beribadahnya.
Saya pikir itu bukan politisasi.
Tapi ketika itu masuk di ruang.
di ruang publik
di ruang umum
Di ranah publik.
Memang itu bisa kita kategorikan menjadi mempolitisasi ya.
Tapi bagaimana misalnya itu terjadi di sebuah rumah ibadah, tapi kemudian ada yang melakukan merekam dan mengunduhnya ke sosial media misalnya.
Ini kan yang menjadi seperti yang saya sampaikan tadi, sangat sulit kita memisahkan apakah ini semangatnya mempolitisasi agama atau tidak.
Tetapi begini aja lah.
Bahwa memang agama ini harus ditempatkan sebagai aturan.
Landasan moralitas kehidupan manusia.
Dan kenapa agama ini perlu juga di dalam politik adalah supaya politik itu beradab.
Tidak menjadi politik yang barbar menurut saya.
Kalau kita melihat Jakarta sekarang masuk ke pilkada ini, saya tidak melihat ini lagi sebuah demokrasi.
Tetapi ini sudah terlanjur kalau Pak Jokowi bilang kebablasan, meskipun beliau tidak menjelaskan kebablasannya di mana, bahwa memang demokrasi di Jakarta ini sekarang sedang masuk sebuah atmosfer yang jauh dari demokrasi.
Ini sekarang demokrasi.
Di Jakarta ini menghalalkan segala cara. Padahal semangat demokrasi itu kan adalah menegakkan kedaulatan rakyat.
Bahwa suara rakyatlah yang paling.
Memang setuju juga dengan pernyataan Presiden Jokowi soal yang kebablasan ini?
Saya tidak dalam konteks setuju atau tidak ya.
Tetapi saya melihat di Jakarta ini, saya tidak mengerti kemarin bahwa yang disampaikan oleh Presiden Jokowi itu yang kebablasan di mana.
Karena beliau kan sering sekali menyampaikan sesuatu tetapi tidak menjelaskannya yang mana.
Tetapi kalau kita melihat Jakarta ini sekarang sudah jauh dari semangat dan roh demokrasi yang sesungguhnya.
Makanya saya tadi katakan di awal bahwa saya bisa memaklumi presiden menyatakan seperti itu, tetapi pernyataannya salah.
Semangatnya memang adalah untuk menjaga supaya agama ini tidak dipolitisasi.
Supaya agama tidak diperalat untuk tujuan politik.
Tetapi penyampaiannya yang salah ketika beliau menyampaikan untuk memisahkan agama dengan politik.
Maka ya seperti tadi saya harus sampaikan bahwa beliau salah menyatakan seperti itu.
karena kita tidak bisa itu
Dampaknya tidak baik itu kalau.
Dampaknya tidak baik, itu kan kita menjadi sebuah negara sekuler yang digiring.
Dan pemisahannya saya tidak mengerti ya.
Jokowi sampai sekarang pun tidak menjelaskan pemisahan ini seperti apa.
Apakah memang menjauhkan agama sama sekali dari politik?
Tidak bisa semangat dalam nilai-nilai luhur kebaikan yang diatur agama itu.
Tidak boleh masuk politik.
Nah terus nanti kalau politik tanpa nilai-nilai luhur yang diajarkan oleh agama dan nilai-nilai ketuhanan.
Politik yang kita anut itu mau seperti apa?
Nah, ini yang menjadi masalah ketika politik dipisahkan dengan agama.
Oke, ada yang bilang tadi maklumi, mungkin maksud presiden adalah yang lain.
Tapi apa yang diucapkan kemarin itu.
Mungkin bisa.
Kalimatnya yang tidak tepat sehingga menggeser substansi.
Oke, mungkin Pak Jokowi boleh salah secara pribadi, tapi sebagai presiden tidak
Ya, itu tidak boleh.
Kita akan ulas lebih lanjut setelah jeda berikut.
Kami masih akan segera kembali.
Kita masih berbicara tentang atau mengulas tentang mengkaji tentang pernyataan Presiden di Tapanuli Tengah, Sumatera Utara pada hari Jumat lalu.
Yang mengatakan bahwa sebaiknya dipisah betul antara agama dan politik.
Meskipun konteksnya tadi dianggap bukan seperti itu.
Tetapi hanya untuk menghargai keberagaman dalam politik.
Dan kita akan coba melihat kembali.
Apa saja yang menjadi komentar dari kali ini dari Menteri Agama?
Baik, kita lihat.
Cuplikannya dari website di Kementerian Agama.
Baik, kita lihat ya.
Di sini Jokowi menghendaki simbol itu bisa menjadi pegangan falsafah seluruh masyarakat di Indonesia.
Dia menginginkan kedamaian antar suku, agama, dan ras tetap dirawat dan tidak rusak.
Hanya karena kepentingan politik semata.

saya langsung saja ke prof hikam
Apakah ini konteksnya sebenarnya senada seirama begitu?
Seperti yang pernah disampaikan oleh Presiden Jokowi beberapa waktu lalu.
Terkait dengan atau menyinggung tentang demokrasi yang kebablasan.
Ya, jadi kalau saya sih.
Ya, silakan Prof.
Ya, saya kira semangatnya Pak Jokowi itu kan ingin menunjukkan bahwa karena Indonesia ini.
Pluralistik ya.
Atau Bhinneka begitu.
Termasuk dalam kebinekaan beragama.
Dan di dalam beragama pun ada kebinekaan.
Karena dalam agama-agama yang besar ini kan juga ada bagian-bagian atau sekte-sekte atau mazhab-mazhab.
Yang masing-masing juga berbeda-beda.
Beliau ingin mendudukkan masalahnya itu agar supaya keberbedaan itu jangan sampai.
Menjadi persoalan yang bisa mencerai beraikan persatuan.
Nah, kemudian itu dirumuskan agar ada pemisahan antara agama dan politik.
Nah, inilah jadi statement yang seperti ini memang kemudian harus di.
Klarifikasi lagi ya.
Atau dijernihkan atau diklarifikasi lah.
Nah, itulah yang dilakukan oleh Menteri Agama saya kira.
Jadi sudah cukup dilakukan Menteri Agama ini sudah selesai sebenarnya ya?
Iya, tetapi kan yang namanya statement presiden kan bisa bergulir ke mana-mana kan.
Nah, oleh karena itu persoalan ini harus selalu akan harus ditanggapi oleh pihak-pihak yang bertugas untuk itu ya.
Kalau di dalam soal kenegaraan tentu Menteri Agama, kemudian Menteri Dalam Negeri harus mampu menjelaskan apa yang dimaksud oleh Presiden dalam soal ini.
Nah, kalau di dalam dunia akademis tentu perdebatan soal ini akan terus terjadi ya, seperti yang saya katakan tadi itu.
Jadi memang hal-hal seperti ini barangkali memang perlu dilakukan upaya berkomunikasi dengan yang lebih baik begitu.
Saya tidak tahu apakah Pak Jokowi waktu pidato itu menggunakan teks atau tidak.
Kalau tidak menggunakan seks memang akan ada kecenderungan seperti ini.
Makanya sebetulnya yang
Aman pakai teks ya.
Lebih aman pakai teks begitu ya?
Iya, karena kalau teks itu biasanya kan ada yang menuliskan pidato dan kemudian direvisi dan lain sebagainya, Mas. Ini beliau pakai taksi ya? Tapi megang kertas
Sehingga kemudian kita bisa melihat sebetulnya maunya ke mana.
tapi kalau di luar teks ya itu biasanya memang biasanya ya bisa kemana mana begitu
Ya, itu biasanya memang biasanya ya bisa ke mana-mana begitu sehingga.
Kata-kata yang kelihatannya sederhana setelah selesai pidato kemudian dimaknai macam-macam.
Bang Ferdinand, kalau kita lihat ini kan coba melihat dari rangkaian panjang presiden dalam berbagai kesempatan mencoba untuk menyampaikan apa namanya, apa yang dipandangnya, apa yang dinilainya, apa yang dianalisisnya begitu bahwa akhir-akhir ini situasi politik seperti ini.
Tapi ketika kemudian setelah mengatakan demokrasi kebablasan, kemudian juga mengatakan sebaiknya dipisah betul antara agama.
Dan politik begitu ya.
Ini ada juga konteks pilkadanya sebenarnya dalam beberapa pernyataan presiden yang selengkapnya itu ada konteks itu mengatakan kita bisa berbeda dalam memilih kepala daerah dan lain sebagainya.
Nah, artinya apakah memang presiden sangat concern betul dengan situasi politik terakhir ini secara nasional, ataukah ini memang hanya karena, ya kita langsung katakan saja karena Jakarta sebenarnya?
Sebetulnya kalau kita melihat ya dari kemarin.
Ada 101 daerah yang pilkada ya.
Sekarang kan yang tinggal satu-satunya untuk putaran kedua hanya Jakarta.
Bahkan di daerah lain tidak ada masalah.
Kita nyatakan tidak ada masalah, bahkan yang berbeda kepemimpinan, berbeda agama, tidak ada masalah.
Tetapi kenapa Jakarta sebegini seriusnya, seperti yang saya sampaikan tadi, karena memang didasari adanya penegakan hukum yang tidak memenuhi rasa keadilan masyarakat.
Nah, apa yang disampaikan oleh presiden mulai dari kebablasan, demokrasi kebablasan, terus kemudian memisahkan agama dari politik.
Seperti saya sampaikan tadi, semangatnya sebetulnya bagus, tetapi saya melihat bahwa presiden terlalu banyak menggunakan perasaan dalam berstatement.
Tetapi tidak menggunakan basis basis atau dasar dasar referensi yang benar.
Ya, kalau kita melihat begini, saya justru malah khawatir ya.
Hubungan pernyataan antara presiden menyatakan memisahkan agama dengan politik, kemudian konsep revolusi mental.
Kalau kita hubung-hubungkan ini jauh ke belakang, pada saat zaman leluhur komunis, saya menyebutnya leluhur komunis ya, Karl Marx itu.
Komunis waktu itu sangat ingin memisahkan agama dengan politik.
Pada saat itu di Eropa dan Amerika dan Barat pada umumnya, pemimpin-pemimpin dan raja-raja di sana menggunakan agama untuk meninabobokan masyarakat sehingga lupa akan penderitaannya.
jadi penguasanya menggunakan
Ada janji-janji yang dijanjikan oleh agama.
Padahal itu politisasi agama juga.
Oh iya, itu mempolitisasi agama. Justru pada saat itu pemerintah dan penguasa lah yang mempolitisasi agama.
Sehingga masyarakatnya terninabobokan.
Nah, kalau sekarang saya lihat.

Komunis sangat ingin merevolusi mental masyarakat supaya berani melawan pemerintah.
Supaya jangan menggunakan agama untuk meninabobokan masyarakat.
Itu yang terjadi zaman dulu.
Nah sekarang kalau saya melihat ada keterbalikan situasi bahwa pemerintah ingin memisahkan.
Jokowi ingin memisahkan agama dengan politik ini karena memang saat ini dengan revolusi mental ya.
Saya tidak melihat bahwa ini menjadi sama dengan dulu.
Tetapi memang terbalik.
Tetapi semangatnya sama.
kalau konteksnya bukan kesana ya
Agama dengan politik ini sekarang.
Karena pemerintah dan presiden saya melihat ada ketakutan gerakan masyarakat yang memang bangkit didasari dan dilandasi oleh semangat agama.
Tapi semangat itu bangkit bersama-sama pada kesita.
Lihat 411 dan 212.
Seperti saya sampaikan tadi, karena penegakan hukum yang tidak memenuhi rasa keadilan masyarakat.
Kalau penegakan hukum memenuhi rasa keadilan masyarakat, saya yakin masalah seperti ini tidak perlu ada.
Dan tidak akan ada.
Tetapi karena penegakan hukumnya tidak beres.
Saya harus menyatakan tidak.
Tapi sebenarnya begini.
Ketika presiden mengatakan menyampaikan ini konteksnya kemudian beberapa kali dan konteksnya juga sebenarnya dari pilkada.
Lebih detailnya adalah permasalahan di Jakarta begitu.
Apakah perlu kemudian presiden sampai menyampaikan ini begitu?
Maksud saya ketika ini konteksnya adalah sebenarnya kedaerahan.
Apakah kemudian ini bisa presiden yang seharusnya skala nasional?
Pertama memang begini ya.
Jadi ada kontradiksi dari sikap presiden di sini.
Kalau masalah yang lain kemarin presiden menyatakan jangan bawa-bawa urusan daerah ke saya.
Ketika masalah pilkada ini memang, pilkada Jakarta ini, beliau memang saya perhatikan sangat konsen.
Bahkan ya kita tidak bisa menafikan bahwa memang Pak Presiden kita ini, Pak Jokowi, memang adalah kader Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan ya, PDIP.
Yang memang juga mendukung Basuki Cahayapurnama sebagai kandidat yang diusung oleh PDI Perjuangan.
Jadi kalau Pak Jokowi mendukung Ahok sebetulnya sah-sah saja sebagai pribadi.
Pribadi.
Tetapi beliau harus benar-benar, justru ini yang harus dipahami oleh Pak Presiden.
Beliau harus benar-benar memisahkan jabatan presiden dengan pribadinya mendukung Ahok.
Memisahkannya seperti apa?
Seperti kemarin itu memberikan.
Secara jelas tidak itu kayak gitu?
Harusnya bisa secara jelas.
Kemarin Pak Jokowi memberikan tumpangan kepada Basuki itu harusnya tidak boleh terjadi.
Karena itu adalah fasilitas kepresidenan.
Bukan fasilitas Jokowi sebagai pribadi.
Nah, ketika itu terjadi, itu kan publik akan melihat bagaimana dukungan Pak Jokowi kepada
Pak Basuki Cahayapurnama.
Nah, ini kan yang harus betul betul bisa dipisahkan oleh Pak Presiden karena.
Presiden itu tidak boleh salah.
Terakhir saya ke Pak Prof Hikam.
Prof Ikam, kalau Anda melihat misalnya beberapa kali statement ini disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Memang konteksnya yang disampaikan adalah umum begitu.
Tapi memang di situ ada konteks pilkadanya begitu.
Nah, terkesan ini fokus di Jakarta.
Menurut Anda perlukah presiden kemudian sampai berulang?
mungkin kemudian sampai berulang kali mengangkat situasi politik akhir akhir ini
Segenting itukah sebenarnya kemudian disampaikan oleh Presiden Joko Widodo yang harusnya misalnya melihat secara skala itu nasional?
Kalau saya membacanya nggak begitu, Mas.
Kalau menurut saya apa yang disampaikan Pak Jokowi di Sumatera Utara itu relevan dengan situasi nasional termasuk di Sumatera Utara, bukan Jakarta.
Yaitu kecenderungan kita menghadapi bahaya radikalisme.
Dan bahkan terorisme.
Dan juga politisasi agama yang sudah sangat sering digunakan.
Sehingga terjadi pengusiran, penolakan, dan lain sebagainya yang bernuansa agama tetapi digunakan dalam dimensi politik.
Nah, oleh karena itu menurut saya relevansinya ada.
Pidato di mana pun di seluruh Indonesia, masalah ini sangat relevan.
Kemudian yang kedua, saya ingin juga.
Berbeda pendapat dengan Pak Ferdinand mengenai masalah pemisahan antara agama dan politik itu bukan monopoli Partai Komunis.
Kalau kita lihat sejarah sekularisasi itu memang bukan komunis pun ya.
Paham liberal pun mengatakan semacam itu.
Jadi bukan monopoli komunisme.
Oleh karena itu keliru kalau kemudian diasosiasikan apa yang dilakukan ini berkaitan dengan apa yang terjadi di masa lalu.
Memang komunis itu termasuk adalah yang mempunyai ideologi yang sekuler juga, malah anti agama malah.
Tapi persoalan ini memang harus didudukkan dengan pemasalahan atau pemahaman yang benar.
Ideologisasi agama itu tidak benar untuk dilakukan di Indonesia yang menggunakan Pancasila dan konstitusi.
Tetapi kalau memisahkan betul.
Itu juga salah.
Antara dua dimensi ini yang nggak mungkin.
Karena konstitusi kita sendiri tidak menghendaki.

Jadi inilah tugas para negarawan, para intelektual untuk menjelaskan kepada publik.
Jangan kemudian malah dipakai sebagai alat untuk kampanye seolah olah Pak Jokowi ini akan menghidup hidupkan apa keinginan masa masa yang lalu dan lain sebagainya.
Jadi kalau begini nanti kita justru akan malah memperlebar dan memperdalam masalah.
Makanya saya tadi katakan, apa yang dilakukan Menteri Agama.
Dengan memberikan penjelasan apa yang dimaksud oleh Jokowi itu saya kira perlu diteruskan.
Nah, kalau yang di akademia ya itu tugas daripada akademisi.
Kalau di para aktivis ya tolong juga didiskusikan secara lebih nalar dan lebih santun.
Saya kira begitu saja.
Baik, baik.
Terima kasih, Prof.
dan juga bang ferdinand hutaen
Terima kasih, terima kasih. Ya, dan.
juga Bang Ferdinand Hutahaean. Kita mungkin.

Menjadi melihat sekarang ini bahwa ini mungkin saja konteksnya tidak seperti yang dimaksudkan.
Atau disampaikan oleh Presiden Jokowi secara terbuka kemarin begitu ya.
mungkin konteksnya berbeda
Baik, terima kasih sekali lagi telah bergabung bersama kami di CNN.